Seorang muncikari dan tiga pengguna jasa layanan seks anak di bawah umur ini.
Diperiksa di Polres Kutai Barat Minggu siang.
Awalnya polisi menangkap tersangka YA yang bertindak sebagai muncikari.
Atta menawarkan korban kepada ketiga tersangka dengan tarif dari Rp600.000 sampai Rp800.000.
Kemudian polisi menangkap tiga pengguna jasa korban.
Satu di antaranya oknum guru SD berinisial JN.
Kasus perdagangan anak di bawah umur ini terungkap setelah orang tua korban.
Mencari korban yang sempat hilang di bawah tersangka YA selama seminggu.
Dan melaporkan kasus ini ke Polres Kutai Barat.
Modus tersangka YA mengiming-imingi korban dengan uang dan dibelikan HP.
Baru. Terhadap tersangka yang pertama inisial JN, di mana JN ini adalah salah satu ASN yang berdinas sebagai guru yang bersangkutan melakukan.
Di mana yang bersangkutan.
Bujuk rayunya mengiming-imingi dengan uang sejumlah 600.000.
Jadi modus operandinya terhadap tersangka ini.
Korban dijanjikan akan diberikan uang setelah melakukan persetubuhan terhadap korban.